Ma, sekarang ini emang aku nggak boleh tidur sama mama papa lagi.
Bukan gitu sayang. Saat ini biarin papa tidur sendiri aja dulu ya.
Karena kan papa juga masih belum pulih. Kita tunggu sampai ingatannya kembali lagi.
Nanti kalau ingatannya kembali, kita akan ceritain semuanya.
Ya udah deh, Ma, aku harus sabar.
Udah sekarang Rena tidur.
Perut gue kenapa mual banget ya?
Gue janji, gue gak akan kasih tahu siapa pun kalau lo itu hamil.
Lo tenang aja, ini bukan ancaman.
Gue tetep kok akan bantuin lo untuk ngomong ke Al.
Kalau lo mau jadi brand ambassadornya Maharatu.
Tapi please ya, izinin gue tetap tinggal di sini untuk sementara.
Sampai gue bener-bener dapet tempat lain, oke?
Sa, gue tuh gak hamil.
Semua ciri-ciri orang hamil itu ada di lo sekarang.
Mendingan sekarang lo diem aja deh, ya.
Nggak gini aja, mending lo periksa deh.
Ya, biar lo tahu kondisi lo kayak gimana.
Lo denger gue gak sih?
Gue tuh gak hamil, Elsa.
Apa yang lo takutin sekarang?
Ya tapi apa yang mau di test pack gue tuh nggak.
Gak usah denial kayak gini dong, Sienna.
Kita berdua kan bisa tahu hasilnya seperti apa.
Negatif atau positif?
Kalau misalkan negatif,
Ya lo langsung ke dokter.
Berarti lo beneran sakit, itu aja kok.
Ini bajunya Mbak Mirna.
Gak ada yang bagus.
Udah gitu nggak disetrika gini lagi.
Ini habis jemuran langsung diginiin ya?
Langsung dipakai ya?
Iya, ntar aku mau pakai urus setrika gitu.
Ih, ya ampun.
Ya emang begini.
Lu tau bentukan gue kayak gimana?
Ya baju gue kayak gini lah.
Kiki nggak bisa makein Mbak Mirna pakai baju ini.
Mendingan kita beli aja gimana?
Kalau kita beli lagi kan ada pilihan banyak.
Kan udah besok perginya.
Pakai belanja-belanja segala.
Pakai ini aja salah satu, ini kan ada warnanya yang terang.
Jangan aneh-aneh ide lo.
Enggak aneh-aneh.
Terus pinjem bajunya deh ke Mbak Andin.
Enggak mau ah.
Gak enak gua.
Mau pergi pakai minjem baju dia.
Enggak.
Ih, kan belum dicoba.
Siapa tahu Mbak Andin malah.
Ini kan pertemuan awal sama.
Camar. Jadi pakaiannya tuh harus bagus.
Camar-camar apaan? Cuma ngebantuin doang.
Ya ngebantuin kalau nanti jadi beneran.
Lu emang pikiran lu kayak gitu mulu tuh.
Enggak, udah, ini aja. Ini aja.
Enggak.
Kiki anterin buat ngomong ke Mbak Andin.
Tutup leher.
Enggak ada. Ini apa?
Ya Allah, bulak gini kok warna putih ya, Mas.
Oh, ini warna terang.
Udah, pokoknya kita harus bilang ke Mbak Andin.
Soalnya kesan pertama bertemu.

Yang akan menimbulkan orang itu bakal ngasih.
Apa ya? Dia bakal tahu.
Gak mau, gak mau. Dibilangin.
Mau kagak enak. Ah.
Mas, besok aku temenin kamu ya ke rumah Pak Fauzi ya.
Besok mau ke mana, Ma?
Kita mau ketemu sama keluarga baru kita.
Nanti Rena punya adik kecil lagi.
Makasih ya.
Saya bangga sama.

baik kita pergi
terima kasih ya naya
baik kita pergi
Sekarang Rena tidur istirahat ya.
Ma, sebenarnya aku pengen ngomong ke mama.
Tadi pas acara di sekolah.

Aku gak mau dekat, Ma.
Makasih ya, kamu udah ngertiin papa.
Makasih juga kamu udah mau jujur sama mama dan udah mau minta maaf.
Ma, sekarang ini emang aku nggak boleh tidur sama mama papa lagi.
Saat ini biarin papa tidur sendiri aja dulu ya.
Karena kan papa juga masih belum pulih.
Kita tunggu sampai ingatannya kembali lagi.
Nanti kalau ingatannya kembali, kita akan ceritain semuanya.
Sekarang Rena tidur.
Jangan lupa berdoa.
Ya, doa dulu.
Good night, sayang.
Good night, Ma.
Gak mau ah.
Udah pakai yang ada aja.
Ih, Mbak Mirna.
Ada apa sih?
Ya elah, Mbak Mirna lama deh.
Udah Kiki aja deh.
Ini loh, Mbak Andin.
Mbak Mirna itu.
Bajunya Mbak Andin.
Mau pinjam baju aku buat apa?
Ya udah. Mau minjem baju kan?
Aduh, malu banget gue sama Andin.
Ya udah langsung ke kamar. Ayo.
Dibolehin.
Pakai gak enak-enak sekali itu mbak Andin itu bolehin kok.
Gue kan gak pernah.
Dan gue yakin gue sama Sal tuh gak pernah.
Dan malam itu kan gue mabuk banget.
Gue sampai gak sadar.
Aduh, gak mau.
Aduh, enggak deh.
Sienna, lo tenang ya, ini gue udah pesen online untuk test pack lo, oke?
Apa yang mau dites? Gue tuh gak hamil.
Nanti kita nggak tahu kalau nggak dites.
Jadi lo gak sembarangan minum obat, kalau ternyata lo hamil nanti kasihan lo bayi lo.
Aduh, apa ini?
Mbak, ada apa, Mbak?
Gak tahu, Mbak, ada yang lempar batu dari luar.
Saya juga kaget, makanya saya langsung ke sini.
Iya, ini batu.
Ini pasti teror. Mbak, coba dibuka pelan-pelan, itu isinya apa?
Ini Elsa kenapa bisa santai banget sih?
Jangan-jangan dia ngelakuin ini supaya gue ketakutan.
Dan gue minta dia tetap tinggal di sini buat nemenin gue.
Berani neror gue supaya lo bisa tinggal di sini.